Masa kampanye pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur telah tiba.
Spanduk dan baliho mulai dipasang di sejumlah sudut kota.
Alat peraga kampanye itu akan terpasang sampai 23 Juni 2018.
Momen ini menjadi berkah tersendiri bagi pengusaha cetak baliho dan bisnis turunannya.
Percetakan banner di daerah Pandegiling, Kota Surabaya ini misalnya.
Mendapat pesanan baliho dan spanduk kampanye dari beberapa daerah di Jawa Timur.
Salah satu pengusaha percetakan mengakui.
Omset yang didapatkannya di tahun politik ini mencapai 1,5 miliar rupiah.
Naik 500% dari tahun-tahun biasa.
Terus keuntungannya memang tidak seperti pekerjaan biasa.
Seperti ke corporate yang memang itu.
Karena memang harganya memang.
Karena kuantiti banyak.
Ya kalau dari segi keuntungan bisa naik 200-300%, Pak.
Sementara ini masih dapat 3.000 spanduk.
Itu kira-kira kita bisa selesaikan dalam waktu 1 minggu.
Setelah itu mungkin menyusul baliho.
Ya, banyaklah macamnya, Pak, sampai kalender.
Ini sekarang di mesin yang satunya lagi jalan kalender juga.
Alat cetak baliho milik.
Rahmat mampu memproduksi sebanyak 350 lembar.
Untuk mencapai target yang lebih besar.
Ia menambah 10 tenaga kerja dan satu unit alat cetak.
Dan beroperasi selama 24 jam tanpa henti.
Namun banjir order bukan berarti tanpa resiko.
Peluang untung bisa sama besarnya dengan buntung alias merugi.
Rifai Ahmad salah satunya.
Pengusaha cutting stiker ini pernah ditipu pelanggannya.
Yang diketahuinya sebagai politisi.
Dulu pernah ada semacam pembayaran yang sampai nyantol ya.
Beberapa bulan begitu.
Nah, untuk triknya supaya tidak terjadi demikian ya.
Mungkin kita harus melakukan intensitas kepada user atau pemesan.
Kalau memang toh nanti masih kurang atau masih.
Kemungkinan masih belum bisa bayar ya kita tetap intens ke pemesan.
Bagi Rifai, tahun politik bak hari raya buatnya.
Bisnis turunan dari cetak banner ini juga menjadi primadona tim sukses kontestan.
Yang ingin memasangi mobilnya dengan wajah pasangan calon.
Dan pada masa kampanye ini,
Ia sudah menerima 15 mobil kampanye.